Arus balik di stasiun Prujakan Cirebon masih terpantau ramai.
Tiket keberangkatan di Stasiun Prujakan tujuan Stasiun Senen Jakarta.
Sudah habis terjual pada Sabtu lalu.
Penumpang yang melakukan perjalanan balik dari stasiun Prujakan.
Selasa siang terpantau masih ramai.
Tahun ini jumlah pemudik yang melalui stasiun yang berusia lebih dari 100 tahun ini.
Mengalami peningkatan dibanding tahun lalu.
Sampai 4 hari setelah Lebaran, lebih dari 14.000 penumpang.
Telah melakukan perjalanan dari dan ke stasiun yang khusus melayani perjalanan kereta api kelas ekonomi ini.
Tiket keberangkatan tujuan Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Sudah habis terjual pada Sabtu lalu.
Sementara itu jumlah penumpang dari arah Jakarta dengan tujuan Cirebon masih cukup tinggi.
Sampai saat ini tiket kereta api yang ke arah Jakarta itu sudah habis.
Hanya tersedia beberapa di tanggal 17 dengan tanggal 18 masih ada tersedia.
Yang ke Surabaya.
Masih ada tiket untuk tanggal 16 masih ada.